Dampak public health misalnya.
Terima kasih banyak, Kak. Sehat-sehat terus ya.
Ini lu satu kamar sama siapa nih di mes?